Saat perayaan malam tahun baru, beberapa ruas jalan di ibu kota akan ditutup.
Sehubungan dengan beberapa kegiatan yang dilaksanakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Beberapa ruas jalan yang ditutup adalah Jalan MH Tamrin,
Jalan Medan Merdeka Barat, dan sebagian Jalan Sudirman.
Penutupan akan dimulai pukul 17 waktu Indonesia Barat hingga pukul 1 dini hari.
Kami tampilkan lokasi kantong-kantong parkir untuk Anda yang membawa kendaraan saat malam tahun baru.
Seperti yang bisa Anda lihat di layar televisi Anda.
Lokasi parkir yang pertama adalah Irti Monas yang berada di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Tepatnya di seberang Balai Kota atau kantor Gubernur DKI Jakarta.
Lalu yang kedua, Anda bisa memarkirkan kendaraan Anda di kawasan Masjid Istiqlal.
Lokasinya tidak jauh dari Monumen Nasional dan juga Stasiun Gambir.
Yakni di Jalan Taman Wijaya Kusuma, Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Selain di Irti Monas.

DKI juga menyediakan lokasi parkir di kawasan Lapangan Banteng.
Yang tidak jauh juga dari Masjid Istiqlal.
Tepatnya di kawasan Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Tidak hanya di wilayah Jakarta Pusat.
Parkir Timur Senayan juga dijadikan kantong parkir dalam menyambut pergantian tahun kali ini.
Jadi saat Car Free Night diberlakukan,
Anda hanya tinggal berjalan kaki atau menggunakan bus Transjakarta.
Menuju titik-titik keramaian yang ada di kawasan Jakarta Pusat.